Berdasarkan informasi yang diterima CNN Indonesia TV dari pihak keluarga,
Emeril Khan Mumtaz atau Eril mengalami musibah di Bern, Swiss, Kamis siang.
Eril sebelumnya diketahui sedang berenang di Sungai Aare Bern bersama adik dan kawannya.
Namun naas, saat ingin naik ke permukaan, Eril terseret arus sungai.
Hingga Jumat, proses pencarian pun terus dilakukan dengan melibatkan kepolisian dan tim penyelamat setempat.
Sebelumnya, menurut juru bicara kepolisian daerah di Bern, Swiss,
Dua rekan Eril yang nyaris hanyut berhasil diselamatkan oleh perenang lain.
Saat kejadian, cuaca di Swiss cerah.
Diketahui, Eril dan keluarga berada di Swiss untuk mencari perguruan tinggi untuk studi S2.
Sementara saat kejadian, Ridwan Kamil sedang berada di Inggris untuk melakukan kegiatan pemerintahan.
Setelah menerima kabar tersebut, Ridwan Kamil bergegas ke Swiss.
Kepolisian Republik Indonesia telah berkoordinasi.
Dengan Interpol untuk membantu pencarian putra Gubernur Jawa Barat tersebut.
Polri meminta agar yellow notice segera diterbitkan.
Yellow notice biasanya digunakan untuk menemukan orang hilang atau membantu mengidentifikasi orang.
Bukan hanya ke Swiss, ya, Polri dalam ini Robinter.
Polri juga meminta mengirimkan daripada yellow notice ini ke beberapa Interpol yang lain.
Jumat siang, masyarakat dan ASN di lingkungan Pemprov Jabar menggelar doa bersama untuk keselamatan putra sulung Gubernur Jawa Barat tersebut.
Gelaran doa bersama usai sholat Jumat di Masjid Al-Muttaqin Gedung Sate ini diwarnai isak tangis dari para jemaah.
Putra sulung Pak Gubernur adalah Emmeril Kahn Mumtadz. Gitu ya.
Itu bisa ditemukan dengan selamat.
Itu yang doa kita adalah demikian.
Sungai Aare merupakan sungai terpanjang di Swiss yang membentang sepanjang 208.
Km dan membelah kota Bern.
Sungai ini merupakan tempat warga sekitar dan wisatawan biasa berenang.
Musim panas menjadi puncak keramaian di Sungai Aare.
Walaupun letaknya di tengah kota, sungai ini dikelilingi oleh alam.
Wisatawan dapat menyusuri sungai sambil melihat keindahan kota tua Bern yang telah diakui oleh UNESCO.
Namun, mengutip dari situs lokal kota Bern, wisatawan yang ingin berenang di Sungai Bern diimbau untuk memiliki kemampuan berenang yang mumpuni.
Serta menggunakan pelampung saat akan menyusuri sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.